Indonesia akan menjadi tuan rumah ASEAN Para Games 2018.
Dan memastikan atlet boccia tanah air ikut berlaga.
Meski Ketua Umum National Paralympic Committee Indonesia,
Senny Marbun mengakui Indonesia terlambat mengadopsi olahraga.
Yang bisa menampung banyak kaum difabel menjadi atlet ini.
Kita terlambat aja mengadop OCI karena.
Pertama, kita mengingat selama ini kita kan diberi kuota cuma terbatas.
Karena bocce itu kan handicapnya berat.
Bocce sendiri kalau mau bertanding harus ditemenin oleh official official official.
Jadi kuotanya satu-satu, satu official, satu atlet.
Itu yang bikin kita agak sulit mencari memasukkan itu ke setiap event.
salah satu atlet yang akan diikut sejarahnya
Ikut sertakan dalam olahraga cabang boccia adalah Afrizal.
Meski diakui sang ibu, sebelumnya banyak sekolah yang menolak.
Membimbing sang anak yang mengidap cerebral palsy ini.
Pernah udah masuk satu hari, terus itu, oh maaf Bu, ini anaknya kondisi ya.
Saya sempat, saya kan mau protes, tapi waktu itu kan saya merasa sakit banget ya.
Saya udah di sini, saya udah berusaha menitipkan sama guru.
Ketua komitenya, tapi kok ternyata saya di kayak gini kan kok enggak dari dulu-dulu.
Sehingga saya punya waktu untuk mencari sekolah yang lain.
Namun keterbatasan bukan akhir dari segalanya.
Hingga Rizal bertemu dengan olahraga boccia di Yayasan Pembina Anak Cacat atau YPAC Solo.
Semangat dan ketekunan membuat Afrizal memborong dua emas sekaligus.
Dalam Pekan Paralimpik Pelajar Nasional ke-8 yang berlangsung di Solo.
Latihan udah 3 bulanan lebih.
Di rumah latihan juga atau hanya di
Guru dan pelatih boccia di YPAC Solo, Sigit, mengaku olahraga ini menumbuhkan kepercayaan diri anak didiknya.
Anak-anak itu semangat, bahkan anak dulu itu di sini patah semangat, Pak.
Mereka-mereka malah ada yang ikut kursi roda.
Ada yang boccia, kok seperti saya tidak ada eventnya yang untuk olahraga dilombakan.
Itulah Pak Umar itu membawa bola boccia di Indonesia.
Dan saya sendiri yang kemarin pelatihan yang pertama kali mungkin di Indonesia ini.
Olahraga boccia diharapkan semakin berkembang.
Sehingga banyak anak yang senasib dengan Afisal bisa ikut ambil bagian berkompetisi.
Dan menunjukkan prestasi yang gemilang.
Oke pemirsa, jadi Anda pasti penasaran, seperti saya juga ingin tahu ya.
Sebetulnya boccia itu seperti apa?
Betul, dan karena ini memang olahraga untuk kebutuhan khusus.
Utamanya cerebral palsy, apa sih manfaatnya ya?
Tapi saya mau kasih lihat dulu, ini dia nih teman saya yang jago itu, Afrisal.
Kasih unjuk dong Afrisal medalinya coba.
Medali emas tuh ada dua.
Saya aja belum pernah punya medali emas seumur hidup nih. Ya.
Pasti kabarnya baik ya?
Medali emas di mana tuh, Afrizal? Ceritain dong.
Di mana tuh waktu itu dapetnya?
Terus lawannya berapa banyak? Susah gak?
Gampang ya. Latihan boccia berapa lama?
Satu tahunan. Ini nih, tapi di balik Afrizal yang jago,
Juga ada narasumber-narasumber kita yang lain.
Ada Ibu Natalia, pendiri Yayasan Maria Monik Laswis.
Penanggung jawab cabang olahraga nasional Paralimpik Indonesia ya.
Selamat pagi, good morning Ibu Natali.
Terima kasih sudah hadir di Good Morning.
Mungkin ada yang bisa menceritakan nggak tentang Afrizal itu sosok seperti apa?
Mungkin Ibu bisa ceritakan lebih banyak ya, Bu.
Mungkin kalau yang Afrizal mungkin Pak.
Oh, boleh, oke silakan Mbak.
Afrizal ini adalah atlet cerebral palsy yang dulu sebelum mengenal boccia.
Anak ini belum mengenal olahraga apa pun yang dia tekuni.
Akhirnya setelah di Solo kami mengadakan sosialisasi boccia.
Ini akhirnya anak ini tertarik.
Akhirnya selama itu kita gurunya kita beri satu modal alat boccia lengkap ya.
Termasuk ini lengkap satu set.
Sampai sekarang akhirnya bisa menghasilkan atlet ini, Mbak.
Jadi Pak Sigit itu yang selama ini membimbing ini.
Dan anak-anak yang lain yang di Solo di sekolahnya ternyata bisa memunculkan.
Satu juara ini.
Bapak juga mungkin memantau ya kisah dari Afrizal ini pertama kali mengikuti.
Olahraga, latihan sampai sekarang.
Itu secara apa namanya kepercayaan diri begitu ya.
Atau juga keinginan untuk berprestasi.
Eager to life gitu, itu berubah tidak, Pak, dengan adanya olahraga seperti ini?
Akhirnya setelah ada ini, ada olahraga ini dan tekun sama gurunya.
Gurunya membimbing olahraga yang lain, ini di stadion.
Dia belajar sendiri sama teman-teman yang mungkin lain.
Sama. Jadi di pinggir lapangan di Stadion Sriwedari yang biasanya untuk latihan.
Kan dekat juga dengan sekolahnya di Afrizal ini.
Sehingga sambil lempar-lemparan bola inilah mereka mengasah untuk kemampuannya.
Oke, jadi pada intinya Ibu Natali, apa itu sih boccia?
Kalau kita lihat kan ini peralatannya ya.
Yang pasti kita nggak familiar sih dengan itu.
Gimana tuh Bu Natali, singkat aja.
Jadi mungkin saya jelaskan, saya di sini sebagai teman Bocah.

Dan bersama Pak Agus Gozali yang hari ini nggak bisa hadir.
Jadi sebenarnya saya mengenal boccia itu baru 4 bulan yang lalu, Mbak.
Dan itu dari Malaysia. Ada seorang ibu yang bernama Tunku Maziah.
Yang dia bilang ke saya, "Can you help me?"
Terus saya tanya kenapa, apa yang saya bisa bantu.
Dia bilang, kamu bisa nggak bertanya ke Indonesia?
Apakah boccia ini akan dipertandingkan di Asian Para Games?
Jadi tingkat internasional. Tingkat internasional.
Nah, terus kemudian saya kembali ke Jakarta.
Saya berbicara, saya bertanya dengan Pak Sidarto Danusubroto.
Pak, bisa nggak kenalin saya dengan penyelenggara Asian Para Games?
Dan karena kebaikannya akhirnya saya berkenalan dan bertemu dengan tim NPC Indonesia.
Dan Bapak Senny Marbun sangat support dengan apa yang kita lakukan.
Kemudian kita bicara ke Malaysia kalau memang ini dipertandingkan.
Nah, ketika saya bertemu dengan Pak Fadila, saya tanya,
Apa yang saya bisa bantu sebagai teman boccia?
Dia bilang bahwa ibu datangkan satu set bola boccia.
Terus saya berpikir dengan Pak Agus Gozali ini, loh kok cuma satu set ya Gus?
Terus kenapa ya cuma satu set gitu.
Ternyata kita punya suatu perjalanan untuk mendapatkan bola boccia yang tidak mudah.
Ini datangnya dari Dubai kalau tidak salah.
Jadi enggak, jadi begini, kalau yang kita mungkin my journey.
Ya perjalanan kita ya.
Jadi bola boccia itu tidak dijual bebas di toko-toko.
Baik di Jakarta maupun juga di mancanegara.
Seperti itu, dan kemudian online pun juga mengalami kesulitan.
Nah, sehingga waktu itu saya berdoa.
Tuhan, kalau memang Tuhan izinkan saya yang membawa bola boccia ke Indonesia.
Biar dengan tangan saya sendiri yang membawa.
Dan akhirnya tibalah ini di Indonesia ya.
Dapatnya dari mana nih Ibu akhirnya?
Nah, itulah setelah saya berdoa ternyata jawabannya adalah Persatuan Boccia Malaysia.
Dia menjual ke saya satu set bola boccia itu.
Dan kemudian juga kita disambut baik oleh pengarah Paralimpik di Malaysia ya.
Kemudian saya berhasil dengan tangan saya sendiri membawa bola boccia.
Sampai ke airport Jakarta.
Dan langsung kirim ke NBC Solo, berikan ke Pak Fadila.
Dan akhirnya bisa dipertandingkan di Paralimpik itu gimana ceritanya?
Jadi ini kita baru perjuangan nih.
Itu baru dapat satu set bola.
Kemudian kawan saya Pak Agus Gosali.
Dia kemarin bisa mendapatkan satu set bola lagi.
Dan memang ini semua karena Tuhan dan perjuangan hati dan imanlah.
Sehingga kita bisa mendapatkan bola boccia.
Iya, bahkan Afrizal nanti ya bersama dengan 7 orang lain nih berarti ya.
Pak Fadilah nanti akan berlaga di Asian.
Para Games 2008.
Nah, kalau bicara soal olahraga ini.
Dan juga anak-anak berkebutuhan khusus misalkan cerebral palsy seperti Afrizal.
Itu seberapa baik sih kalau kita pegang?
Ini beda ya sekali bolanya ya.
Bolanya tuh empuk, terus dalamnya seperti pasir.
Jadi apa ini? Apa fungsinya ini jadinya?
Ini Pak, bolanya memang di set khusus.
Jadi ada kategorinya juga, Mbak.
Jadi ada yang soft kayak ini mungkin masuknya masih di bisa juga ke soft.
Kemudian ada yang medium, ada yang hard.
Jadi fungsinya ini kalau soft itu berarti lengket dengan ini dan mungkin butuh tenaga.
Saat menggelinding di
Oh, jadi Di lapangan.
Ya. Saat di lapangan.
Kalau yang hard berarti akan lebih jauh menggelinding sekali di.
Jadi tergantung nanti kebutuhan atlet dan kebiasaan juga.
Nah, kalau Afrizal berarti udah level berapa nih?
Yang hard ya? Yang mana nih? Hard, medium, apa yang soft?
Biasanya pakai yang medium.
Oh, yang
Pakai yang medium.
Nanti ajarin Daniar ya untuk main ya.
Tos dulu dong.
Karena studio Good Morning ini udah disulap sebenarnya ya.
Jadi menyerupai ada beberapa tanda, nanti kita akan coba bahas lagi.
Prabu juga dong nanti ya.
Ikut dong, harus dong.
Kalau gitu saya sama Afrizaldi yang bertanding.
Nah, nanti hadiahnya Daniar.

usah aja dadi good morning

Bersama kami di Good.
Dan Ibu Natali akan menjadi wasit di sini bersama dengan Pak Fadila di sana.
Prabu dan Afrizal tentu yang jadi pesertanya ya.
Nah, sebelum mulai, nih yang saya tahu kan bulangnya ada enam.
Tapi peraturannya gimana coba, Pak Fadilah?
Pak Fadila bisa jelaskan, Pak.
Di boccia itu ada nomor individu, nomor pasangan, nomor tim.
Jadi ada tiga nomor itu. Karena individu maka setiap pemain itu jatahnya melempar 6 bola.
Kalau pasangan berarti di setiap tim dua orang berarti tinggal dua bola.
Kalau tim tiga orang berarti satu pemain itu hanya melempar dua bola.
Jadi ini karena individu, maka setiap pemain melempar 6 bola.
Jadi nanti melempar ke arah situ ya.
Ke arah malah harus melewati V ini.
Coba kameranya boleh dari.
Ya, garis V ini adalah garis untuk batas melempar untuk bola jack yang dipegang oleh
Bola jack ini bola yang putih nih.
Kalau bola jack lemparnya tidak atau kurang dari.
Bola putih maka dianggap bolanya nggak sah.
Untuk lempar diberikan lawannya itu.
Jadi yang menang itu adalah yang paling banyak.
Mendekatkan bolanya dengan bola putih atau bola jack.
Daniar, supaya semangat ini dulu dong, cheerleader dulu di depan gitu.
Semangat kita main.
Istilahnya kalau di boccia ronde 1 atau babak pertama itu Babak pertama.
Ini kaki jangan lewat garis ya, betul kan Pak ya? Bola.
Juga nggak boleh lewat garis karena kita berdua ya, Bu Natali.
Oke, kita mulai untuk lempar jack. Bola putih, Rizal bisa memulainya.
Jadi ini bagian pertama strategi dari seorang pemain.
Ya, posisinya bebas. Pokoknya masuk di dalam.
jadi yang putihnya lebih dari titik
Oh, nggak usah.
Jadi ini sebenarnya masih ada garis yang panjang.
Karena lebarnya 6 meter, panjangnya sampai 10 meter itu. Siap.
Setelah Aprizal melempar bola jack, maka bola pertama yang lempar pasti adalah
Nah, sekarang lawannya kan belum ada.
Maka Mas Prabu yang harus melempar.
Maka biru sekarang.
Terlihat gampang ya, Prap.
kalau kita ini dulu
Jangan-jangan bisa nih.
Ah, jauh banget. Ya.
Prabowo maka harus melempar kembali.
Oh, jadi intinya jangan terlalu jauh, Prap, dari
Harus lebih menang sama lawannya ya.
Masih kalah.
Masih kalah.
Jadi bola putih ya.
Bola putih yang jadi sasaran.
bola putih yang jadi sasaran
Oh, yang dilihat apa?
Untuk menentukan yang lebih dekat bola ini mungkin Mbak Anu bisa lihat.
Dua-duanya ya.
Maka kita ya, kemudian yang ini, Mbak.
ini kan posisi sekian ya mbak
Maka kita ukur, ternyata yang biru nggak lengket.
Artinya menang yang merah.
Menang yang merah karena jaraknya lebih dekat yang merah.
Maka yang berhak melempar lagi adalah.
Saya Hancurkan yang merah. Biru. Lempar lagi. Ya.
Oh, harus hancurkan ya.
Jauh banget lagi. Ya.
Itu ke mana itu?
Ya, kita anggap bolanya keluar garis.
Ya, tidak bisa untuk main.
Maka ini harus kita letakkan di.
Ini mah sampai habis nggak jadi-jadi nih.
Dia malah bikin deg.
Malah mendekatkan lawan.
Susah ternyata ya.
Ya, ini sekarang tinggal Afrizal untuk mencari poin sebanyak-banyak.
Posisinya sudah menang.
Dia nggak ngelempar pun sudah menang.
Tapi poinnya kan hanya satu.
Pasti akan memanfaatkan peluang poin yang lebih banyak untuk bola.
Dengan cara mendekatkan juga ke bola putih.
Baru sekali lempar ya.
Wah, saya kayaknya jangan terlalu dekat di samping kanan kirinya Afrizal nih.
Bisa juga kalau kedorong bola biru jadi menang Pak Prabowo.
Itu harusnya udah lebih deket saya atau enggak ya?
Masih kalah.
Masih kalah, Prap.
Wasit Pak Prabowo.
Natali kenapa sih bawa permainan susah-susah banget ke Indonesia nih?
Tapi kalau Ibu Natali kan udah ke Malaysia, ke beberapa negara gitu.
Kalau potensi atletnya Indonesia di boccia ini gimana, Bu Natali?
Nah, itu sekali lagi kita berdoa pada Tuhan ya.
Karena kan olahraga ini juga belum dikenal.
Dan ya, sekarang kita lihat poinnya. Ya, bisa.
Jadi akhirnya setelah enam bola semua kelempar.
Terakhir untuk menentukan poin adalah.
Kita lihat yang terdekat di sini.

saya minta bantuan bu natali
Ya udah, ya udah ya.
Untuk bantu saya menghitung poin ya.
Jadi di sini yang paling dekat poin ini.
Menang sama biru berarti satu sudah menang dulu.
Kemudian ini dibanding ini.
Dia adalah posisinya menang juga di bola keduanya ya.
Sehingga poinnya dua.
Ini pun dengan ini juga masih menang.
Untuk N pertama.
Poinnya adalah 3-0 untuk Afrizal.
Daniar, silahkan diajak ini.
Ya yuk kita jalan-jalan dulu yuk, Afrizal yuk.
Pak, ini kan bagus sekali ya kalau kita lihat.
Nah, seberapa banyak anak-anak yang berlatih?
Dan di mana? Setahu saya kan ini baru hanya ada di Solo ya.
Ada kemungkinan nggak ini bisa dipelajari di daerah-daerah lain?
Semua pemain di daerah pun bisa.
Kita tidak harus dengan bola ini.
Dengan bola yang ada, modifikasi.
Bisa kita mainkan dengan aturan yang kita modifikasi.
Jadi untuk resmi memang bolanya yang ini kita masih sulit.
BISPED ini adalah federasinya internasional.
Bisvet ini. Jadi di bola pasti ada bisvetnya di situ.
Ibu Natali, terima kasih banyak sudah hadir.
Dan juga atas perjuangannya nih membawa.
Olahraga boccia yang saya dikalahkan.
Sebenarnya bukan membawa sih.
Saya malah justru baru mengenal 4 bulan yang lalu.
Tapi kita sudah disupport sama Pak Seni Marbun.
Sebagai Presiden NPC Indonesia.
Untuk seperti keluarga dengan NPC Indonesia.
Ya, mudah-mudahan Indonesia juga nanti bisa.
Ini ya mengeluarkan taringnya di Asian Para Games.
Bapak juga melatih terus Afrizal.
Jadi atlet yang hebat ya.
Keren, semakin banyak nanti medali emasnya ya.